harga kaca kedelai naik dari rp enam ratus delapan puluh per kuintal menjadi rp sembilan ratus dua puluh per kuintal
Bisa mengendalikan harga kedelai yang kini mengalami kenaikan hingga 30%. Dalam sebulan terakhir, harga kacang kedelai naik dari Rp680.000 per kuintal menjadi Rp920.000 per kuintal. Kira-kira sebulan, Mas. Iya, sebulan lebih lah pokoknya. Cuman yang parah itu sebulan lebih ini, pokoknya Desember ini. Naiknya nggak kira-kira. Ya bilang dikatakan rugi ya, ya rugi sih. Soalnya apa? Yang tadinya buat kebutuhan ini jadi nggak bisa, Mas. Iya, tetaplah. Malah ini banyak yang teman-teman saya yang habisnya sedikit itu sekarang udah banyak pulang kampung pada gulung tikar.
Sementara itu, para perajin tahu di Purwakarta, Jawa Barat kelimpungan akibat melonjaknya harga kedelai impor yang menjadi bahan utama pembuatan tahu.
Sebagian perajin telah menghentikan produksi, sementara para perajin tahu yang masih bertahan harus mengurangi produksi dan mengecilkan ukuran tahu.
Kenaikan harga kedelai impor terjadi dalam sebulan terakhir.
Harga kedelai impor yang sebelumnya hanya Rp6.500 hingga Rp6.900 per kilogram naik menjadi Rp9.200 per kilogram.
Adis, salah satu seorang perajin tahu di Kelurahan Sindangkasih Purwakarta, mengaku memilih bertahan meski harus mengecilkan ukuran tahu dan mengurangi produksi.
Ironisnya, di saat harga kedelai impor melonjak naik, kedelai lokal yang bisa menjadi alternatif bahan pembuatan tahu kini juga ikut menghilang.
Mau libur 2 hari. Terus.
Sudah sepakat tuh semua paguyuban tukang tahu tuh semuanya Kabupaten Purwakarta.
Rencana mau mogok berarti Pak ya?
Mogok ya, dua mogok tahun baru.
Masalahnya kabupaten ini Purwakarta udah.
Udah ada kesepakatan gitu Pak ya?
Ada kesepakatan yang udah rapat dua kali.
Menurut Adis, para perajin tahu di wilayah Purwakarta berencana melakukan aksi mogok massal selama 3 hari menjelang tahun baru.
Mereka mendesak pemerintah untuk mengendalikan harga bahan baku yang terus mengalami kenaikan.
Tim Liputan, CNN Indonesia.